Yang itu. Itu ah iya, saya lupa Bu, lupa bener. Saya sempat pesan paket emang. Untung.
Ingetin saya. Nah, ya kan? Saya permisi ke depan dulu ya, mau ketemu sama Uya sama Bo.
Ingin istri Anda mati.
Kenapa ya orang itu?
Sepertinya dia nggak beres.
Aku harus cari tahu.
Feeling saya memang benar.
Perasaan bahwa saya diikuti ternyata betul adanya.
Jelas mereka memasang mata di mana-mana.
Dan mereka yang saat ini mengikuti saya ternyata benar-benar terlatih.
Bahkan sampai sekarang pun saya nggak tahu posisi mereka ada di mana.
Anda siapa ya?
Saya polisi yang bertugas di sini.
Sebelumnya saya minta maaf.
Karena saya telah membutuhkan Anda.
Karena saya melihat.
Saya.
Kalau boleh tahu.
Ada apa ya?
Masih ada seseorang di suatu tempat.
Yang masih mengamati saya sampai saat ini.
Saya harus hati-hati merespon.
Pak Aldebaran.
Anda mengenal saya?
Saya mengenal Anda.
Kalau Anda butuh penjelasan dari saya,
Silahkan ikut saya ke kantor.
Petugas ini jelas mencium sesuatu yang gak wajar.
Saya nggak boleh membenarkan dugaannya.
Mari, Pak Aldebaran.
Kalau ada pembicaraan.
Cukup dibicarakan di sini saja.
Saya nggak mau masuk ke dalam.
Ada apa dengan Aldebaran?
Kenapa matanya seperti menyisir sekeliling tempat ini?
Sepertinya ada sesuatu yang mengganggu dan membuat dia curiga.
Ya.
Kamu lihat kan tadi saya telepon Al.
Terus nggak diangkat.
Padahal kan biasanya kalau.
Ini kenapa ya?
Kamu tahu sesuatu nggak?
Kayaknya Bu Bos udah mulai curiga nih ada sesuatu yang terjadi nih.
Tapi gue tetap kagak boleh ngomong kan.
demi kesehatan dan keamanan saya sendiri ya
Dan pikirannya bu bos.
Ditanya bukannya jawab.
Nggak ada apa-apa kali, Bu.
Insya Allah semuanya aman terkendali.
Aman. Mungkin lagi di jalan atau lagi sibuk kali Pak Bosnya.
Jadi nggak bisa ditelepon gitu.
Atau lagi meeting atau lagi apa gitu kan.
Sekarang di ujung.
Mbak Mirna nih susah banget kalau harus acting.
Dari wajahnya kan udah tergambar nyata.
Dia bohong apa jujur?
Kasian Mbak Mirna, Kiki harus bantuin dia deh ini kayaknya.
Tadi tuh Kiki lupa mau nyampein kalau Mbak Mirna itu dicariin sama Uya sama Pak Boim di depan.
Ngapain nyari-nyariin gua?
Ini katanya ada paket.
Sejak kapan gua?
Pesen-pesen kayak begitu.
Kan yang demen jajan lu.
Gue mah kagak pernah pesen-pesen paketan gitu dah.
Ih, Mbak Mirna nih gak peka banget sih sama Kiki.
Ini kan kode yang Kiki kasih.
Ini apaan nih maksud Kiki kasih kode ya?
Oh, paket yang itu.
Saya lupa, Bu, lupa bener.
Saya sempat pesan paket emang.
Saya permisi ke depan dulu ya, mau ketemu sama Uya sama Boim di pos.
Ya Bu ya, saya permisi.
Ki, nitip anak-anak bentar.
Sus Mirna kenapa ya?
Kok aneh banget?
Tuh, Rena aja ngerasa aneh tuh.
Aduh, kayaknya enggak deh saya. Mungkin perasaan Oma sama perasaan kamu.
Enggak kok, Sus Mirna gak aneh.
Nih main, ada main lagi aja ya.
Kadang bocah ini bisa banget jujurnya deh ya.
Kamu sama Mirna, aduh, ada apa sih ini sebenarnya?
Udah, saya titip anak-anaknya, saya mau kamar dulu.
Nanti kalau Al pulang bilang saya ada di kamar.
Main sama adek ya.
beneran beneran enggak ada apa apa
Kalau ada apa-apa pasti Kiki cerita ke ibu kok.
Selamat istirahat, Bu.
Aduh, jangan lehernya dengan ditarik.
Mana? Kakak mau main sama kakak nggak?
nah mau gimana
Bapak Aldebaran.
Saya mengenal Anda dari list-list tamu.
Undangan yang ada di villa tersebut.
Dan saya salah satu orang yang ditugaskan oleh kepolisian.
Untuk menghandle penyelidikan di villa tersebut.
Saya polisi yang akan menyelidiki kasus kebakaran di Villa La Rosa.
Kalau boleh saya tahu,
Kedatangan Bapak Aldebaran ke sini.
Untuk apa ya?
Apa Bapak Aldebaran ingin menyampaikan sesuatu pada kami?
Enggak ada.
Sepertinya tidak mungkin, Pak Aldebaran.
kalau pak aldi barang secara keseluruhan
Datang ke kantor polisi lalu.
Tidak ada maksud untuk menyampaikan sesuatu sama kami.
Seperti tidak mungkin.
Saya nggak boleh berbicara di sini.
Saya yakin orang-orang itu masih memantau saya sampai sekarang.
Maksud kedatangan Anda ke sini untuk apa ya?
Saya ke sini sebenarnya cuman.
Mau bertanya tentang kasus kebakaran yang terjadi di gudang mama saya.
Sudah sejauh mana penyelidikannya?
Semoga jawaban ini menghalau kecurigaan petugas.
Akan maksud kedatangan saya sebenarnya ke sini.
Kami sudah memanggil Bapak Nino.
Untuk dimintai keterangan sebagai saksi.
Kami sudah mengumpulkan semua saksi saksi.
Salah satunya di nama Bapak.
Dan kami akan membongkar.
Kasus kebakaran di Villa La Rosa itu.
Mulai dari saksi per saksi.
Dan kami juga akan memanggil pemilik Villa La Rosa.
Kalau tidak salah namanya.